Halo, selamat malam. Arena Munas Partai Golkar secara resmi dibuka pada malam hari ini.
Setelah sebelumnya diprediksi akan terjadi pertarungan sengit dan panas untuk merebut posisi ketua umum.
Justru semakin mendekati Munas dan sampai di Munas.
Suasana konsolidasi, kalau tidak mau dibilang kompromi, justru yang mendominasi.
Itulah warna bahasan kami malam hari ini bersama saya Budi Adiputro.
Kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam Layar Demokrasi.
Partai Golkar menggelar musyawarah nasional memilih ketua umum baru periode 2019.
Hingga saat ini sudah ada 9 calon ketua umum yang telah mendaftarkan diri pada Munas ke-10 kali ini.
Namun hanya 5 orang.
Yang lolos memenuhi persyaratan.
Presiden sendiri membuka perhelatan Munas malam hari ini.
Selain itu sejumlah tokoh politik seperti Ketua Umum PD Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Ada Presiden PKS Soebul Iman, beberapa ketua umum partai lain juga.
Para menteri Kabinet Indonesia Maju juga terlihat hadir dalam Munas kali ini.
Munas Partai Golkar akan digelar selama 3 hari ke depan untuk memilih ketua umum yang baru.
Ada 9 bakal calon yang resmi mendaftarkan diri untuk mengikuti kontestasi Munas.
namun komite pemilihan telah memverifikasi berkaitan dengan perkembangan politik demokrasi indonesia dalam layar demokrasi dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Sehingga hanya 5 yang dinyatakan lolos untuk bertarung dalam pemilihan Beringin 1.
Mereka adalah Erlangga Hartarto, Bambang Susatyo, Agun Gunanjar Sudarsa, Ali Yahya, dan Ridwan Hisham.
Berikut ini profil kelima bakal calon ketua umum Partai Golkar.
ketua umum istrinya bleymajitquest
Oke.
Bagaimana kita melihat konstelasi di Munas Partai Golkar kali ini, apakah panas, apakah anti klimaks?
Kita akan mengulasnya bersama analis politik ada Ujang Komarudin.
Selamat malam, Kang Ujang.
Kalau kita lihat langsung saja nih, menarik sekali melihat terakhir yang menjadi pusat perhatian justru Bambang Susatyo.
Pada pembukaan Munas kali ini Presiden Jokowi memuji habis-habisan, memberikan apresiasi.
Begitupun dengan Erlangga Hartarto yang juga mengapresiasi.
Meskipun secara implisit tidak disebutkan apa yang membuat kedua tokoh.
Sentral ini mengapresiasi kehadiran Bambang Susatyo di pembukaan Munas kali ini.
Tahunya kita tahu bahwa Bambang Susatyo mundur.
Seberapa surprise atau justru Anda sudah baca dari awal ini akan terjadi?
Karena begini, dalam konteks pertarungan Munas Golkar itu hanya dua faktor ketika ingin menjadi ketua umum.
Apa saja? Yang pertama itu faktor money, faktor uang.
Jadi siapa yang memiliki uang banyak, besar itu dari munas ke munas, ya dia yang akan menang.
Nah, baik Erlangga.
Maupun Bamsoet punya keduanya.
Dua-duanya memang orang kaya.
Nah, tapi ada faktor lain yang paling penting.
Nah, restu istana ini didapatkan oleh Erlangga.
Bahkan Erlangga itu sangat spesial kalau menurut saya.
Dia merangkap dua jabatan.
Jabatan menteri dan sebagai jabatan ketua umum.
Dan menterinya nggak main-main.
Dan dulu sesungguhnya itu dilarang bagi ketua umum yang lain.
Nah, ini sebenarnya yang menjadi apa namanya bagi saya bahwa Munas sudah selesai.
Saya rasa akan.
Aklamasi ya kan.
Dan itu tidak akan ada persaingan lagi.
Ada dukungan pemerintah di situ.
Meskipun Presiden Jokowi kemarin secara tegas menegaskan, kita punya informasinya sih nanti.
Mungkin sambil dicari oleh produser saya.
Bahwa presiden menegaskan bahwa presiden tidak cawe cawe, istana tidak ikut ikut campur.
Seberapa percaya dengan kalimat itu?
Ya di mana mana politisi begitu.
Kalau kita ikutin mitologi Yunani itu ada Dewa Janus.
Ya kita siapa pun politisi umum ya.
Dia dewa yang
Jadi memiliki dua wajah.
Ya, wajah A dengan wajah B berbeda.
Maksudnya Jokowi punya muka dua.
Tidak juga, bukan.
Maksudnya ini terjadi dalam konteks politisi secara umum.
Hampir semuanya gitu politisinya begitu.
Panggung depan, panggung belakangnya suka beda gitu ya.
Nah, ini yang terjadi dalam konteks persaingan politik, termasuk katakanlah persaingan di Munas.
Ini yang menarik adalah bagaimana Bambang Susatyo itu.
Gini, kan kalau kita lihat pertarungannya panas sejak awal.
Kemudian kita tahu setelah apa namanya terpilih menjadi ketua MPR, ya kayaknya kompromi sudah terjadi.
Namun setelah itu panas lagi gitu.
Dan akhirnya kompromi lagi di ujung.
Bagaimana Anda membaca dinamika naik turun Bambang Susatyo ini?
Satu saja apa sih?
Gerbongnya Bang Bambang Susatyo tidak ada yang mendapatkan jabatan.
Inilah sebenarnya yang kelompoknya Bambang Susatyo itu merasa marah.
Masa kok kelompok dia gitu ya tidak mendapatkan jabatan apa apa.
Baik sebagai menteri.
Maupun sebagai pimpinan di AKD DPR RI.
Ya, kok kenapa semua jabatan diambil oleh orangnya Erlangga?
Ini yang menjadi kemarahan kemarahan dari Bamsud dan grupnya.
Ya itulah yang menjadi kekecewaan.
Bahkan sempat akan adakan munas tandingan begitu.
Jadi ini perkara apa namanya, perkara orang-orangnya Bambang Susatyo yang tidak diakomodasi dalam kepengurusan.
Seberapa penting itu dan bagaimana nanti mungkin sambil produser saya menyiapkan bagaimana apa dinamika pertarungan antara Erlangga dan Bambang Susatyo.
Waktu terakhir ada saling sindir, ada saling kecam, ada ngaku kalah juga segala macam.
Mungkin sambil dipersiapkan materi yang itu, produser saya, kita akan break dulu ya.
Kita akan break dulu, kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut.
Nah, sebelum kita akan membedah apa yang membuat Bambang Soesatyo akhirnya mundur di saat-saat terakhir, kita coba lihat dulu dinamika antara Bambang Soesatyo dan Airlangga Hartarto dalam dinamika perebutan kursi Beringin Satu.
Bambang Soesatyo hari ini mengundurkan diri secara resmi dari pencalonan Ketua Umum Partai Golkar periode 2019-2024. Dari 5 orang calon ketua yang sudah memenuhi persyaratan, dua di antaranya mengundurkan diri, yaitu Bambang Soesatyo dan Ali Yahya. Mundurnya Bamsoet menjelang Musyawarah Nasional Golkar dikonfirmasi oleh Ketua Panitia OC Munas Adies Kadir. Menurut Adies, Bamsoet mundur karena ingin menjaga Partai Golkar agar tidak pecah hingga Selasa hari ini. Calon Ketua Umum Partai Golkar berjumlah 3 orang, yaitu Airlangga, Agun Gunanjar, dan Ridwan Hisjam. Lobi-lobi masih akan berlangsung hingga sebelum Munas dimulai. Munas Partai Golkar akan dibuka oleh Presiden Jokowi Selasa malam. Sejumlah tokoh seperti Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri dan para Menteri Kabinet Indonesia Maju dijadwalkan hadir. Kesepakatan ini mengalir saja ya, tidak ada kesepakatan resmi. Ay, kita harus sebelum Presiden hadir sudah harus beres semua, enggak ada begitu. Jadi ini mengalir semua karena apa? Karena sudah biasanya ini kalau sudah masuk di area Munas itu susah dibendung. Karena pendukung itu kan pasti akan mendorong. Tapi kalau sebelum arena Munas dimulai itu masih bisa apa, pendukung masih bisa diredam, masih apa. Sebelumnya, usai dilantik sebagai Ketua MPR, Bambang Soesatyo menegaskan persaingan antara dirinya dengan Airlangga Hartarto untuk memperebutkan kursi Ketua Umum Partai Golkar sudah selesai. Bamsoet mengatakan dirinya memilih mendinginkan suasana dan melakukan konsolidasi di tengah tensi politik yang memanas. Saya memutuskan untuk cooling down ketika melihat tensi politik yang makin memanas. Kami kesampingkan konsentrasi dan mendahulukan konsolidasi. Lain-lain biarlah saya, Ketua Umum, dan Tuhan yang tahu apa yang sudah kita.
Membuat komitmennya. Saya ingin mengatakan bahwa tidak ada lagi persaingan. Kita sudah bersatu. Minggu lalu Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto berkali-kali menyampaikan pernyataan yang menyindir Bambang Soesatyo saat menyampaikan pidato di acara pembukaan Rapimnas Partai Golkar.
Erlangga menyindir sejumlah kunjungan ke partai politik yang dilakukan Bambang dalam beberapa waktu terakhir.
Erlangga meyakini langkah Bamsoet tersebut dilakukan dalam rangka mempromosikan Pancasila dan semangat musyawarah untuk mufakat.
Besar harapan saya bahwa dalam Munas asas yang dikedepankan adalah tentu demokratis dengan mengutamakan musyawarah dan mufakat. Dan Ketua MPR ini sedang roadshow untuk mempromosikan Pancasila dan salah satunya musyawarah mufakat. Betul ya Pak Ketua MPR? Ah, Pancasila. Melirik ke kanan, melirik ke kiri. Mas. Jangan ragu pilih nakoda. Demi Golkar.
erlangga menyindir sejumlah kunjungan ke partai politik yang dilakukan di acara pembukaan rapimnas partai golkar
Pratama Partai Golkar Bambang Susatyo mendeklarasikan diri akan maju dalam perebutan kursi calon ketua umum Partai Golkar di Munas Desember hari ini.
Bambang Susatyo menyebut Ketua Umum Golkar Airlangga telah melanggar komitmen dengan dirinya.
Ia mengklaim banyak pendukungnya di internal partai yang diperlakukan tidak adil karena mendukung Bambang Soesatyo.
Hal ini membuatnya kecewa karena dalam komitmen tersebut Airlangga diwajibkan merangkul seluruh kader partai untuk rekonsiliasi. Didasari.
Dengan fakta-fakta tersebut dan desakan dari bawah tersebut, maka dengan ucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Saya Bambang Soesatyo menyatakan siap menjalankan perintah para pemilik suara, para kader, dan berbagai organisasi yang pernah mendirikan Partai Golkar.
Berjuang untuk Golkar untuk mengikuti konsultasi pemilihan umum Ketua Umum Partai Golkar pada periode.
Untuk dicalonkan menjadi ketua MPR oleh Partai Golkar dengan suatu kondisi bahwa seluruh pendukung-pendukung saya.
Artinya harus ada juga upaya-upaya rekonsiliasi kedua belah pihak.
Dan ada komitmen bahwa para pendukung saya dipulihkan kembali posisinya ke semula dan dirangkul dalam penyusunan AKD dan.

Apa yang terjadi sebenarnya? Apakah memang ini hanya drama saja atau ada
Yang pertama tentu pendukung.
Bamsoet. Nah, ketika dia berseberangan.
Pendukung.
Pendukung di Komisi 11 ya yang orangnya Bamsoet itu dibuang, dipindahkan dan diganti di BKO kan.
Kalau istilahnya diganti oleh pendukungnya Bamsoet sehingga Ahmad Dhani Yusuf tidak terpilih. Oh. Jadi di
Disikat. Bahkan kader sesama kader Golkar saling menjegal gitu ya. Tidak menang. Kalah, yang dimenangkan yang lain tentu. Nah, ini kan menjadi luka.
Sakit. Nah, inilah sebenarnya salah satu yang menjadi apa namanya kemarahan dari pihak Bamsoet.
Ya belum lagi apa, menteri juga sama. Menteri juga jabatan menteri diambil semua oleh orang Erlangga.
Lalu AKD, alat kelengkapan dewan, semua juga diambil oleh orangnya Airlangga. Nah, ini asas.
Keadilan, asas kebersamaan yang tidak ada. Oleh karena itu tadi Pak Bambang Soesatyo ya kan berkomentar.
Kan dirangkul semuanya. Ya memang kalau memang ingin terjadi persatuan, dirangkul semua kepentingan itu.
Ya jangan apa namanya pendukungnya aja yang dijadikan ya kan. Lalu pendukung bang sesuatu.
Disikat. Nah, oleh karena itu saya.
Menghargai apa yang akan dilakukan oleh Deddy Mulyadi, seolah-olah dia ingin mundur gitu kan.
Dari Wakil Ketua Komisi 4 ingin diberikan jabatannya kepada orangnya Bamsoet. Jadi rekonsiliasi.
Ala Golkar itu sebenarnya siapa mendapatkan apa saja gitu ya, sesimpel itu ya Kang Ujang ya.
Kalau politik itu siapa mendapat apa, kapan dan bagaimana. Nah, ini yang sebenarnya yang harus.
Dinegosiasikan antara Bamsoet dengan Airlangga. Yang Anda baca negosiasi atau kompromi apa yang
Yang paling bisa dibaca dari.
Dari mundurnya Bambang Soesatyo di saat-saat terakhir. Power sharing jelas. Jadi nanti.
Akan dibagi pendukung-pendukung apa namanya Bamsoet itu mendapatkan apa di AKD itu. Misalkan wakil
Komisi berapa atau ketua komisi berapa. Ya menteri tidak mungkin. Apa yang satu lagi yang paling
Penting adalah di kepengurusan Partai Golkar. Tentu mereka juga ingin posisinya strategis. Posisinya.
Bagus. Apalagi tahun depan ada pilkada serentak gitu. Siapa yang berhak menaikkan surat dukungan itu juga.
Pasti ada harga gitu ya. Penting. Oleh karena itu, nah inilah yang harus diperhatikan oleh Pak Airlangga. Jadi Pak Airlangga juga tidak.
Menutup mata kan, tidak karena memang mohon maaf didukung oleh pemerintah lalu enak-enak saja.
Gitu kan, tidak mengakomodasi. Ini sebenarnya menjadi catatan kita bersama bahwa Partai Golkar, Partai
Besar, tentu demokrasinya harus jalan. Bagaimana menjamin sebenarnya orang-orang Bambang Soesatyo yang
Selama ini marah dan kemudian bahasa pengkolan di depan kampus Anda di Al Azhar situ bilang.
Ngipas-ngipasin Bamsoet supaya maju lah gitu lah ya untuk melawan Airlangga. Bagaimana menjamin bahwa
Tidak ada lagi pembersihan orang Bamsud di kepengurusan Golkar. Kita akan lihat ke depan.
Ya kan, misalkan pendukung Bamsoet yang di PLT kan di daerah-daerah itu dipulihkan. Lalu yang kemarin yang.
Kalah ya kan, lalu ya katakanlah meminta maaf gitu kan. Lalu ditarik ke semua apa namanya.
Dirangkul semua pendukung Bamsoet itu kan tentu diberi posisi. Politik kan soal jabatan, soal kekuasaan. Bukankah
Partai politik ya dalam teorinya dibentuk untuk meraih kekuasaan dengan cara cara konstitusional.
Nah, mereka sudah ada dalam lingkaran kekuasaan itu. Kalau dia tidak punya jabatan, ya kan, tidak.
Punya kekuasaan, lalu mau ngapain? Ya, oleh karena itu power sharing menjadi sebuah keniscayaan dalam.
Politik. Bambang Soesatyo seberapa kuat sih, Kang, di dalam internal Golkar sehingga perlu sekali dilirik atau
Dikompromikan oleh ketua umum yang akan terpilih nanti ini misalnya. Bukan soal kuat.
karena begini saya lihat dibandingkan empat orang yang lain bisa calon ketua umum sangat kuat
Dibandingkan empat orang yang lain misalnya calon ketua umum. Sangat kuat.
Di antara yang lain mohon maaf, kalau yang lain saya anggap dalam tanda petik pemanis.
Karena bagaimanapun kan yang lain itu belum bergerak, belum mengkonsolidasikan diri ke DPD DPD.
Kalau Bambang Susatyo sudah lama, Erlangga juga sudah lama.
Ini menjadi penting, tidak mungkin ketua umum Golkar muncul di akhir lalu dia ingin menang.
Nah, oleh karena itu calon yang lain selain dari Bamsoet dan Airlangga saya
Saya anggap sebagai calon, sebagai pajangan hiasan, sebagai penggembira kalau menurut saya.
Berarti Anda lihat cuma Erlangga dan Bambang Susatyo yang selama ini sudah mengkonsolidasikan dirinya.
Baik di tingkat DPP ataupun di DPD DPD seluruh Indonesia.
Kalau dalam perspektif DPD ini kan kuncinya ada di dukungan di DPD dan organisasi sayap Golkar misalnya gitu ya Kang Ujang.
Apa yang membuat daya tarik terhadap DPD atau organisasi sayap Golkar itu untuk mencalonkan?
Atau mendukung seseorang calon ketua umum sebenarnya?
Sehingga konsolidasi itu tadi Anda katakan sudah dilangsungkan dan sudah mendapatkan dukungan naninu naninu lah gitu.
Momen Munas itu kan tadi, momen mohon maaf ya, pembagian piti-piti kalau dalam politik uang.
Ini bukan rahasia umum, saya hanya mengatakan secara objektif saja.
Ya, momen momentum itu.
Ya kadang-kadang mohon maaf DPD DPD ya bukan hanya Golkar, di partai lain juga terjadi.
Nah, ya, itulah yang membuat mereka bahagia, mereka happy.
Jadi maksudnya saya coba menyarikan apa kata Kang Ujang.
Jadi kalau berhasil mengkonsolidasikan diri ke DPD DPD dan organisasi sayap.
Berarti mereka sudah memberikan sesuatu.
Ya kalau bahasa Anda tadi piti-piti itu kepada DPD DPD, sesimpel itu. Saya.
Dari fakta dan pengalaman Anda di Partai Golkar lah mengamati.
Zaman dulu ya saya pernah membantu.
Ya seperti itu. Tapi kan nanti mana faktanya, mana ininya.
Susah juga.
Tapi saya melihat seperti itu ya.
Karena apa? Karena bagaimanapun di Golkar ini kan tidak bisa.
Kalau dia orang biasa, tidak punya uang, dia menjadi ketua umum.
Itu bukan rahasia umum.
Anda tadi katakan bahwa Erlangga bisa kemungkinan besar akan aklamasi ini.
Kalau melihat gini, faktor eksternal juga penting tadi.
Anda katakan restu istana.
Tapi sebelum masuk ke restu istana untuk Erlangga.
Bambang Susatyo ini kan bisa terkonsolidasi ke DPD DPD dan dukungannya juga banyak.
Menjadi calon yang kuat sehingga harus diakomodasi oleh Erlangga Hartarto.
Faktor eksternal dari Bamsud ini siapa, Kang?
Saya sih kalau mau susah kalau saya dengar, saya nggak tahu.
Katanya sih, mohon maaf nih saya bisa salah, tolong nanti dikoreksi juga.
Katanya sih Pak BG katanya, Pak Budi Gunawan.
Tapi kan tidak mungkin.
Budi Gunawan apakah juga sama saja dengan Ibu Megawati atau dengan PD Perjuangan?
Atau ada kekuatan.
Tapi begini dalam konteks politik, siapa pun yang katakanlah berhadapan dengan RI 1.
Pasti R1 yang menang.
Jadi ketika misalkan dulu ya mohon maaf ada pertarungan juga.
Munaslub antara Novanto dengan Ade Komarudin.
Pak Jokowi itu memilih Novanto.
Lalu Pak JK itu memilih ke Ade Komarudin.
Tetap yang menang RI 1.
Pak JK pasti hormat ketika pilihan RI 1 itu kepada Pak Novanto.
Termasuk Pak JK bisa mengalahkan Mbak Akbar ketika Munas tahun 2004 silam gitu.
Begitu kuatnya dorongan istana.
Siapa yang memiliki power yang kuat, dialah yang akan menang.
Meskipun tesis Anda terbantahkan ketika Andi Mallarangeng yang didukung oleh SBY.
Waktu itu bisa kalah lawan Anas Urbani.
Golkar punya khasan tertentu.
Kenapa istana menjadi begitu sentral?
Buat Partai Golkar sementara bahkan di kalau kita bicara SBY misalnya.
Di Partai Demokrat itu tesisnya sudah pernah terbantahkan dengan kalahnya di Malaragang misalnya.
Golkar ini jangkar.
Memiliki kekuatan yang luar biasa dalam konteks pembangunan nasional.
Dan kekuatan politik nasional.
Jadi kalau Golkar ini liar, tidak dikendalikan.
Dalam kondisi tidak dijinakan.
Dalam tanda petik ya oleh istana.
Ini menjadi berbahaya.
Pernah nggak dalam presiden pemerintahan kita?
Golkar gagal dijinakan oleh presiden sehingga mencabik cabik dari luar gitu.
Atau nyusahin gitu bahasa Jawanya.
Kemarin dalam kepemimpinan Pak Ical.
Itu sempat mau jadi oposisi dengan Pak Prabowo.
Tapi kan tidak kuat.
Lalu pemerintah memecah dengan dimunculkannya Munas Ancol dan Pak Agung Laksono.
Bahkan dimenangkan pula Pak Agung Laksono.
Nah ini kekuatan inilah sebenarnya.
Ketika dia didukung istana.
Salah benar dia pasti menang.
Nah, oleh karena itu sebenarnya kuncinya adalah kita bukan rahasia umum.
Golkar itu pasti akan, mohon maaf, diintervensi oleh kekuatan.
Kalau misalnya Anda lihat istana atau Presiden Jokowi punya favor yang lebih kepada Erlangga Hartarto.
Apa yang membuat Erlangga ini punya daya tarik dan keuntungan besar sehingga Presiden Jokowi.
Ya wes lah, saya ke Airlangga aja, kita akan jawab itu saja.
Siap, Bang Budi.
Ya, Kang Ujang tadi mengatakan restu istana itu dalam sejarah Partai Golkar jadi penting gitu ya.
Ada yang coba-coba untuk.
Kalau kita lihat Bang Akbar 2004 misalnya ketika ingin berkoalisi dengan Megawati.
Dan akhirnya SBY yang menang jadi presiden.
Ingin mencoba bertarung dengan Yusuf Kala.
Melawan Surya.
Paloh. Oke, 2014 ya.
Yang kemudian akhirnya Agung Laksono dan Setia Novanto yang kemudian didukung oleh istana itu menjadi penting.
Bagaimana istana memandang Partai Golkar ini?
Kalau kita tadi lihat pidato Presiden Jokowi juga.
Sebenarnya Presiden kemarin sudah mengaku tidak akan mencawe-cawe kepada internal Golkar.
Ya itu urusan Golkar lah.
Tapi hari ini dia memberikan sesuatu yang implisit lah.
Kita dengarkan lagi pernyataan Presiden di pembukaan Munas kali ini.
Saya tadi masuk pintu ruangan ini.
Hawanya sudah kelihatan.
Sejuk gitu ya.
Saya yakin meskipun AC-nya ini dimatikan.
Hawa kita tetap sejuk.
Karena tadi sudah disampaikan oleh Pak Airlangga.
Saya sekali lagi ingin menyampaikan penghargaan.
Apresiasi yang tinggi.
Tapi jangan ada yang berprasangka tidak baik.
Karena kemarin ada yang menyampaikan.
Katanya istana intervensi.
Saya berikan jaminan.
Kalau ada
Yang menyampaikan Pak Menteri Sekretaris Negara.
Saya berikan jaminan tidak.
ya memang betul betul tidak ada
Katanya mengumpulkan DPD.
DPD mana yang dikumpulkan?
DPD yang dikumpulkan oleh Pak Menseknek.
Yang hadir di sini silahkan maju.
Saya beri sepeda.
Silahkan kalau ada.
Silahkan kalau ada DPD yang dikumpulkan oleh Menseknek.
Maju ke depan saya beri sepeda.
Begitu ada suara itu, Bapak Ibu sekalian.
Begitu ada suara itu.
Saya tanyakan langsung ke Mensesneg.
Betul enggak? Tidak, Pak.
Artinya memang betul-betul tidak.
Ya, Kang Ujang, ini lagi-lagi presiden membantah intervensinya.
Bahkan dia mengatakan kalau ada yang bisa mengatakan mengaku bahwa dipanggil dan diperintah oleh istana.
Saya kasih sepeda katanya.
Harusnya dikasih mobil Tesla gitu.
Kayak Pak Bamsud, gimana Anda melihat lagi?
Ya boleh saja istana atau Pak Jokowi mengatakan seperti itu.
Tapi kan fakta di internal Partai Golkar kan tidak bisa dibantah.
Intervensinya itu berupa apa sih?
Kan kalau istana itu kan ya kalau cuma dukungan istana kan ya udah semua orang juga bisa dukung.
Presiden juga bisa dukung.
Tapi pasti kan ada penjabaran teknisnya sehingga orang mau nggak mau favor dengan pilihannya presiden.
Ini saya pengalaman 2009 aja cerita lah ya.
Jangan yang sekarang.
Munas Riau kalau tidak salah.
Persoalan iya Mas Rio.
Dulu itu Pak Ical dengan Pak Surya Paloh.
Nah, ketika itu bertarung antara Ica dengan Surya Paloh.
Nah, Pak Ical didukung oleh istana.
Lalu instrumen hukum keluar.
Instrumen hukum, kejaksaan turun untuk menekan DPD DPD yang jadi bupati, yang jadi gubernur, yang jadi ketua fraksi, anggota DPRD supaya takut dengan hukum itu.
Jadi piti-pitinya dikasih, ditekan secara hukum juga jadi.
Oh, jadi ada stick, ada carrot gitu ya.
Ada gula, ada ancaman.
Ada, saya tidak sebutkan ya, seorang bupati di luar Jawa itu dipanggil, mohon maaf ya, oleh kejaksaan ketika itu.
Lalu dia mengatakan ada apa? Takut ya kan.

ya siapa yang tidak takut gitu dipanggil penjaksaan
Saya cuma menitip ketua umum Golkar aja. Kira-kira begitu.
Ya itu terjadi.
Dan itu kan bukan rahasia umum bagi kami kami yang tahu.
Nah, tapi sesungguhnya ya siapa pun berhak ya kan untuk membantah dan lain sebagainya.
Yang penting kita bagaimana gitu kan bahwa proses demokratisasi di Golkar itu berjalan dengan baik.
Di luar instrumen hukum, Kang, apa yang kemudian membuat daya tarik atau pilihan presiden itu menjadi punya terjemahan secara teknis di lapangan?
Selain instrumen hukum, ini kan ada stick, ada carrot gitu.
Ini yang sticknya nih orang ditekan gitu kan, diancam.
Misalnya.
Yang carrotnya apa misalnya?
Ya sebenarnya gini, kalau Pak Jokowi memilih Erlangga itu yang wajar.
Karena Erlangga tidak pernah bermanuver, tidak pernah berbuat yang aneh-aneh.
Ya kan, jadi Pak Jokowi ini membutuhkan orang yang tidak banyak tingkah polanya gitu.
Dan Pak Erlangga ini kan apa namanya Jokowi merasa nyaman dengan Erlangga.
Oleh karena itu ya kalau menurut saya ketika dia memilih Erlangga menjadi wajar.
Tidak pernah bermanuver.
Tidak pernah melakukan gerak gerakan yang untuk merongrong pemerintah.
Tidak pernah ingin berpisah dengan koalisi pemerintah.
Itulah yang membuat Jokowi nyaman.
Bambang Susatyo, menurut Anda kan juga sama-sama secara terbuka bilang saya setia mendukung Jokowi.
Apa yang Anda lihat berbeda dengan
Ada sedikit blunder dari Pak Bamsud ya.
Kemarin ini yang sepertinya terpancing dengan persoalan penambahan jabatan presiden tiga periode itu oleh MPR.
Termasuk amandemen dan GBHN.
Mungkin bukan Pak Bambang Susatyo.
Tapi MPR-nya itu loh bisa jadi anak buahnya yang ingin katakanlah jabatan presiden itu ditambah.
Nah, dan Pak Jokowi kan membantah.
Dia bilang saya merasa ditampar ya kan dengan isu.
Nah, ini kan membuat istana tidak suka juga.
Ya, oleh karena itu sesungguhnya istana itu senang orang yang katakanlah santai, aman, nyaman, yang membuat istana adem.
Dan Erlangga itu jauh lebih nyaman buat presiden, lebih aman buat presiden.
Begitu, dan itu hal yang wajar dalam politik.
Kalau Anda katakan tadi Pak Bamsud.
Itu diduga ya, ditengarai, didukung oleh Pak Budi Gunawan.
Budi Gunawan juga menjadi salah satu kalau kita lihat.
Apa ya, tokoh sentral di belakang politik panggung belakang Indonesia.
Kalau kita lihat kan kemarin dalam rekonsiliasi antara Jokowi dan Prabowo.
Nama Budi Gunawan itu sentral sekali gitu menjadi orang yang ada di panggung belakang ini.
Kenapa Budi Gunawan tidak begitu manjur dalam konstelasi Golkar kali ini?
Tidak bisa, Bang Budi. Kenapa gini?
Bagaimanapun gini, kalau ada dalam rumah, dalam istana, ada anak buah.
Yang berbeda pendapat dengan presidennya, pasti anak buahnya akan mundur, akan kalah.
Jadi kalau ada RI 1 katakanlah dengan menteri atau BIN lah ya yang menjadi yang berbeda pandangan.
Pasti RI 1 yang menang.
Atau kalau ada RI 1 berbeda pendapat juga dengan RI 2, pasti RI 1 yang menang.
Jadi dalam konteks logika tadi kenapa kurang manjur, ya tentu RI 1 yang akan menjadi menang.
Jadi memang itu konteksnya apa?
Siapa yang menjadi top leader, siapa yang memiliki kekuasaan yang lebih dominan, yang lebih besar, ya dialah yang sebagai penentu.
Nah, dalam hal ini kalau seandainya benar, kita kan baru menduga-duga ya.
Pak Jokowi ke Erlangga lalu Pak Budi Gunawan misalkan ke Pak Bamsud, ya tentu Pak Jokowi yang lebih menang.
Satu lagi tadi kalau di belakang Bambang Susatyo Anda menengarai ada sosok Budi Gunawan gitu misalnya ya, Jenderal Budi Gunawan.
Kalau di belakang Airlangga Hartarto banyak publik yang juga menengarai sosok jenderal yang lain, ada Jenderal Luhut Panjaitan katanya.
Bagaimana kalau kita melihat sosok Luhut ini?
Kalau masih ingat mungkin Kang Ujang 2014 ketika Munas terakhir Setia Novanto versus Ade Komarudin, presiden secara terbuka menyindir wakil presiden Yusuf Kalla dan juga Luhut Panjaitan.
Dua-duanya ya nggak apa-apa bermanuver silakan, memang betul kok gitu.
Luhut ini juga jadi tokoh yang punya.
Variabel yang cukup kuat ini dalam penentuan konstelasi di Partai Golkar.
Bagaimana Anda melihat sosok Luhut ini?
Ya, karena Luhut itu kan orang internal Golkar.
Dia kan juga lama aktif di Golkar dulu.
Sekarang juga kan bagian daripada Golkar.
Nah, kalau Budi Gunawan bukan.
Jadi lebih apa, Jokowi lebih memerankan Luhut dalam konteks permainan di Golkar.
Jadi wajar kalau.
Jadi Luhut menjadi proksinya presiden di dalam mengatur atau bukan mengintervensi ya.
Apa namanya, melihat Golkar.

Sepertinya seperti itu.
Bahkan tadi pengunduran dirinya Bamsud kan di kantornya Menko tuh kan.
Nah, itulah yang terjadi.
Kan kita membacanya kan seperti itu.
Oleh karena itu sebenarnya mau dibantah atau tidak, tapi faktanya kan seperti itu.
Oke, apa yang terjadi sebenarnya sehingga Bambang Susatyo itu betul-betul mundur dari jabatan atau calon ketua umum?
Apakah kalau kata Kang Ujang bisa mendapatkan carrot atau apa imbalan atau juga ada sticknya?
Juga ada diancam-ancam gitu. Kita akan
Tanya sana ada rekan saya Rifana.
Pratiwi yang sudah bersama dengan Ketua.
DPP Partai Golkar ada.
Masih mencoba menghubungi.
Rifana yang ada di sana. Ini makanya.
Menarik sekali ya faktor Luhut.
Menjadi salah satu.
Kepanjangan tangan presiden.
Apakah JK sudah fade away?
Betul dari politik internal.
Dinamika politik internal Golkar? Tadi saya ketemu.
Pak JK ya, makan siang.
Bersama karena ada acara di Hotel Ambara.
Tadi sore kan?
Tadi jam 1 sampai jam 4 sore.
Nah, sebenarnya Pak JK tidak ikut.
Terlibat apa pun. Tapi.
Pernah ketemu dengan Bamsoet dan.
Untuk mempersatukan saja. Tapi.
Mereka semua sudah tahu bahwa ujung ujungnya adalah.
Erlangga lah yang akan menang.
Apakah aklamasi ini
Menjadi suatu hal yang betul-betul.
Dicari oleh mereka karena.
Pengalaman pecahnya Partai Golkar itu.
Begitu menyakitkan buat Partai Golkar.
Apakah itu menjadi presiden sehingga
Suara saya supaya nggak bertarung.
Keras gitu. Kita akan bahas itu saja. Kami akan segera kembali.
Kang Ujang Komarudin. Sebelum ke Kang Ujang, kita mau dengarkan lagi pernyataan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto yang memuji habis-habisan.
Terima kasih Mas Bambang Soesatyo.
Membuka musyawarah nasional.
Ini menjadi adem.
Yang merupakan salah satu kader terbaik.
Partai Golkar, yaitu Bapak.
Bertemu dan beliau.
Menarik diri dari bursa pencalonan.
Menyatakan dengan tegas.
Untuk setia kepada komitmen.
Bersama dan mengedepankan.
Kepentingan negara di atas.
Kepentingan yang lain.
Itu pula lah yang menjadi cerminan.
Kita bersama-sama akan.
Mengembangkan Partai Golkar.
Yang lalu Bapak Presiden mengatakan.
Bahwa kekuatan beringin.
Adalah salah satu tulang punggung.
Oleh karena itu,
Bila Partai Golkar.
Goyang sedikit, maka
Indonesia juga goyang sedikit.
Maka pemerintah akan lebih mudah.
Seluruh rakyat Indonesia.
Kita merapatkan seluruh.
Partai Golkar yakin.
Bahwa bangsa ini adalah bangsa besar.
Bangsa yang penuh semangat.
Untuk maju walaupun.
Situasi ekonomi dunia tahun ini.
Belum sepenuhnya kondusif.
Indonesia pasti mampu mencari celah.
Membuka peluang agar.
Mimpi besar kita dapat.
Kompromi apa yang terjadi antara
Dengan Bambang Susatyo.
Kita akan langsung dengarkan penjelasannya.
Bersama rekan saya Rifana Pratiwi.
Dari arena Munas ke-10 Partai Golkar.
Rifana, apa yang terjadi di panggung
Belakang hari ini sehingga.
Semuanya damai, tenang, saling memuji.
Di pembukaan Munas kali ini.
Ya, selamat malam Budi, dinamika.
Pada Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar.
Yang tadinya sebetulnya kita harapkan.
Ini bisa memanas, kemudian banyak.
Intrik politik, tapi ternyata.
Damai-damai saja, sejuk-sejuk.
Saja tadi sudah disampaikan oleh Presiden.
Jokowi pada saat pembukaan.
Musyawarah Nasional Partai Golkar.
Ke-10 dan tadi Ketua Umum.
Partai Golkar Pak Airlangga Hartarto juga.
Sempat memuji ataupun mengapresiasi.
Bahwa salah satu calon ketua.
Umumnya yang harusnya.
Maju, yakni Bambang Soesatyo akhirnya memutuskan.
Untuk mengundurkan diri. Apa
Negosiasi dibalik itu, kemudian apa
Juga tukar guling.
Perjanjian politik yang sudah dilakukan.
Oleh kedua belah pihak, kita akan langsung berbincang.
Dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Yang sudah hadir bersama saya pada malam hari ini.
Selamat malam Pak Airlangga. Selamat malam, Mbak.
Oke, udah punya sendiri ya Pak ya? Sudah punya.
Jadi aman. Ya, Pak Airlangga.
Ini kan ada beberapa kali sebetulnya.
Di antara Pak Erlangga kemudian dengan.
Calon ketua umum yang lain, terutama dengan Mas Bambang Susatyo.
Mungkin bisa diceritakan sedikit Pak, apa yang
Terjadi di panggung belakang dinamika.
Politik Partai Golkar.
Menjelang Munas itu, Pak. Jadi saya rasa apa yang
Terjadi itu sudah publik ketahui.
Karena dalam setiap.
Pembahasan dengan Mas Bambang.
Kan pasti diakhiri dengan.
Itu sudah menjelaskan apa yang
Jadi apa yang terjadi di belakang dan di depan.
Layar sama. Pak, ini kan.
Tadi malam kita mendengar juga ya.
Ada pertemuan dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Kemudian tadi siang ada juga pertemuan.
Dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan di kantor Kemenko.
Tim sampai akhirnya ada Pak Erlangga juga.
Dengan Pak Abu Rizal Bakri dan juga Pak.
Bambang Soesatyo. Apa sebetulnya yang
Bicarakan, Pak, mungkin bisa dikasih.
Bocoran sedikit gitu loh. Negosiasinya.
Jadi pertama tentu.
Ini kan kemarin sudah ada.
Arahan ataupun saran-saran dari senior-senior.
Partai Golkar, Pak Aburizal Bakrie, Pak
Agung Laksono, Pak Akbar Tanjung, kemudian.
Juga Pak Jusuf Kalla dan juga Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Jadi pada prinsipnya kita menghendaki.
Agar Partai Golkar itu semakin solid dan.
Ke depan itu dalam situasi perekonomian.
Hari ini membutuhkan soliditas dan juga.
Kesejukan politik. Terutama kita masih
Punya momentum untuk perekonomian.
Ke depan. Dan kebetulan saya diberi tugas.
Pak Presiden untuk menangani ekonomi.
Termasuk Omnibus Law. Sedangkan Pak Luhut.
Diberi tugas untuk mendorong.
Investasi. Jadi kita semua merasa perlu.
Agar politik itu sejuk, apalagi kita berasal.
Berasal dari rumpun yang sama.
Sehingga ini sesuatu yang kita bisa.
Lakukan dan sebetulnya seluruh kader.
Golkar sudah mempunyai peran dan fungsi.
Masing-masing. Jadi tidak ada yang
Left behind. Everybody udah dapat.
Position. Jadi what else? Oke, tidak ada yang
Left behind, semuanya sudah dapat posisi.
Apakah artinya dalam proses negosiasi
Bukan hanya bakal calon saja ataupun.
calon ketua umum saja yang mendapatkan
Posisi, tapi loyalisnya dan juga gerbongnya.
akan diakomodasi dalam struktur ya tentunya kan partai golkar
Selalu melakukan konsolidasi dan.
Merangkul semua pihak. Dan itu pula yang
Membuat Golkar bisa bertahan di posisi
Kedua, karena berbagai kelompok ataupun.
Yang bertikai pun sebelumnya semua masuk.
Diakomodasi. Berarti Bapak akan merangkul juga ya?
Kalau saya kan selalu mengakomodasi. Oke, Pak, ini kan untuk pertama kalinya.
Dalam sejarah Partai Golkar, aklamasi ini sepertinya akan terwujud setelah 5 kali pemilihan Ketua Umum Golkar.
Sejak zaman reformasi baru pertama kali sebetulnya ini mungkin ujungnya akan ke aklamasi.
Apa ini sebenarnya yang terjadi?
Apakah kemudian Golkar sedang mengalami perbaikan demokrasi atau memang tidak ada krisis kader, Pak?
Ini sedang krisis kader atau gimana, Pak?
Tentu kita melihat bahwa dalam situasi saat sekarang konsolidasi dan musyawarah itu menjadi bagian dari demokrasi.
Dan tentu ini menjadi sebuah proses dan prosesnya tentu tidak pendek.
Ini makan waktu yang lama dan saya sendiri sudah bertatap muka dengan 514 pengurus DPD tingkat 2 se-Indonesia.
Dan 34 provinsi se-Indonesia dan dalam 2 minggu terakhir sangat intens.
Kota. Dan juga tadi malam seluruh aspirasi dan para senior juga temu dengan seluruh unsur pimpinan Partai Golkar.
Dan nuansa yang berkembang sejak Rapimnas adalah musyawarah untuk mufakat.
Jadi itu yang kita formulasikan.
Apakah kemudian mekanisme musyawarah mufakat itu akan diterapkan dalam struktur pemilihan DPD 1, kemudian DPD 2?
Artinya ini akan menjadi tradisi baru.
Di Partai Golkar untuk aklamasi dan juga musyawarah. Ya, ini kita dorong untuk diutamakan musyawarah mufakat karena tidak ada gunanya bersaing untuk memecah kekuatan-kekuatan yang ada.
Sehingga kita ingin mendorong seluruh kekuatan itu bersama-sama memperjuangkan kemenangan Partai Golkar, terutama menghadapi Pilkada 2024.
Pak, sebetulnya ini Presiden tadi sudah menyampaikan ya dalam pidatonya keras sekali pada saat pembukaan bahwa tidak pernah ada intervensi dari istana, dari menteri-menteri saya yang non Golkar terhadap perhelatan Munas di Partai.
Tapi Bapak sendiri mungkin bisa menegaskan sekali lagi bahwa tidak ada intervensi, tidak ada bantuan dari teman-teman Bapak di kabinet sesama menteri gitu untuk memenangkan kontestasi.
Yang kenal DPD 1, DPD 2 kan kader-kader Golkar sendiri.
Jadi tentu dan yang punya hak suara kan DPD 2, DPD 1.
Jadi kalau nggak kenal tentu tidak bisa berkomunikasi.
Komunikasi memang dilakukan oleh kader-kader Partai Golkar itu sendiri.
Jadi tidak ada intervensi.
Tidak ada intervensi.
Kalau kita lihat nih suara senior ini pada Munas kali
Ini itu berbeda sekali dengan munas-munas sebelumnya.
Suara tokoh-tokoh senior Partai Golkar ini semuanya mengerucut hanya ke Pak Erlangga.
Ini kenapa Pak? Apa yang kemudian Anda lakukan ataupun Anda coba sampaikan, bagaimana bisa meyakinkan para senior itu sehingga semua dukungan itu ke Anda?
Karena dalam 1,8 tahun, 1 tahun 8 bulan, ini kan kami bersama-sama berjuang.
Jadi saya tidak berjuang sendiri, tetapi setiap turun ke daerah saya ajak Pak Aburizal Bakrie.
Saya ajak Pak Akbar Tanjung, saya ajak Pak Agung Laksono.
Dalam waktu tertentu juga Pak Yusuf Kalla juga hadir.
Jadi hubungan dan kerjasama antar senior dengan DPP yang sekarang itu sangat luas.
Sehingga kita tidak merasa bahwa masing-masing itu berbeda.
Justru saling mengisi.
Sehingga kita masing-masing kalau di satu kampanye kebetulan saya tidak bisa pergi.
Pak Akbar ke sana.
Di satu kampanye saya nggak bisa pergi, Pak Agung, dan kita saling berbagi.
Terus kemudian bersama.
Dengan demikian sejak pileg pilpres itu menjadi intens.
Sehingga kita sudah katakanlah bahasanya sudah sama dan juga tujuannya sudah sama.
Pak, kalau arah munasnya ini ke aklamasi, terus apa yang akan dibahas nih Pak dalam munas selama 2 hari ke depan?
Tentunya kita mempunyai 20 tahun ke depan ini paradigmanya apa?
Karena 20 tahun kemarin kan.
Sesudah pasca reformasi dari golongan karya menjadi Partai Golkar.
Nah, sekarang ini menghadapi era digitalisasi.
Nah, terus fungsi partai ke depan itu seperti apa?
Terutama untuk mengawal RPJMN tahap kedua menuju Indonesia 2045.
Nah, Partai Golkar sendiri sudah punya roadmap dan pemerintah sendiri sudah punya roadmap.
Sehingga dengan demikian, dengan ini dijadikan satu.
Maka prioritasnya itu untuk menjaga RPJMN.
2025 sampai 2050.
Nah ini Golkar sudah punya banyak kader-kader berpengalaman dan kita sudah juga sekarang ini juga cukup ada beberapa kader Golkar yang di kabinet, di DPR maupun di MPR.
Ya, kita bisa bersama-sama menyusun blueprint yang baru.
Plus untuk organisasi itu sendiri kita mau membuat organisasi yang tentu lebih menarik bagi generasi muda.
Karena beberapa kader Golkar juga yang muda banyak.
Jadi kalau kita mengatakan 10 pemuda, pemudi milenial, 3 dari Golkar.
Jadi ini yang kita akan terus dorong.
Oke, ini kan kalau kita lihat perolehan suara Golkar di pemilu legislatif kan agak merosot ya Pak ya.
Nah, ini ke depannya kan perhelatan yang paling utama adalah Pilkada serentak 2020, kemudian menjelang nanti pemilu presiden dan juga pemilu legislatif 2024.
Nah, kalau untuk pilkada serentak 2020.
Pilkada itu tentu kita punya kebijakannya.
Nah, itu sih juklaknya sudah ada.
Tetapi yang paling penting ke depan ini tentu salah satu adalah sesuai dengan arahan Rapimnas kemarin, diprioritaskan untuk kader sendiri.
Kemudian yang kedua diprioritaskan kepada struktur partai.
Tetapi berbasis kepada penelitian ataupun survei.
Nah, surveinya yang kredibel, kita sudah mengumumkan 10 survei.
Kemudian tentu dari situ nanti ada kerjasama antar partai dan yang lain.
Yang elektabilitas terbaik ya kita dorong.
Oke, Pak, terakhir ini Pak, selama ini kan Golkar tidak banyak terlibat menjadi pusaran politik.
Artinya pusaran politik itu lebih diambil gendangnya oleh PDI Perjuangan dan akhir-akhir ini oleh Nasdem nih, Pak.
Ataupun kemarin oleh Gerindra.
Ke depannya ini Golkar harus bisa memainkan gendang politik sendiri.
Harus bisa menjadi pengendali di pusat pusaran politik.
Seperti apa nih Pak?
Ya.
Mungkin yang Ibu Nana.
Lihat kan bukan gendang politik.
Sedangkan Golkar lebih substansi kepada ideologi.
Seperti misalnya posisi Golkar terhadap undang-undang yang sedang dibuat.
Kemudian dalam bentuk omnibus law.
Dalam kebijakan-kebijakan itu Golkar berada dalam posisi yang cukup penting.
Atau posisi krusial untuk menjalankan program-program ini.
Jadi Golkar akan mendorong hal yang lebih substantif.
Terakhir sekali nih Pak, soal amandemen kan.
Kemarin Presiden udah ngomong ya Pak ya dengan keras sekali.
Bapak sebagai Ketua Umum Partai Golkar, sebagai Menko Perekonomian juga.
Pendapatnya apakah setuju dengan Presiden bahwa saat ini kita sudah tidak memerlukan lagi?
Seperti yang saya sampaikan berkali-kali bahwa di tengah ketidakpastian ini harus ada yang pasti.
Jadi jangan kalau ada yang tidak pasti kita tambah lagi tidak pasti.
Nah, itu padahal kita membutuhkan investasi.
Kita membutuhkan pertumbuhan ekonomi untuk masyarakat kita bekerja.
Ada 7 juta masyarakat yang belum dapat lapangan kerja.
Nah, oleh karena itu stabilitas politik itu menjadi kunci.
Nah, stabilitas politik akan dihadirkan kalau kita konsisten terhadap Undang-Undang Dasar 45.
Seperti tadi saya sampaikan bahwa Partai Golkar itu sangat terlibat di dalam proses reformasi dan 4 amandemennya.
Nah, kami melihat bahwa berdasarkan tangkapan dari masyarakat, masyarakat tidak menghendaki perubahan-perubahan tersebut.
Dan artinya Golkar mengambil Jadi Golkar tentu.
Masyarakat itu, mengambil suara masyarakat dan stabilitas.
Dan sekarang masyarakat politiknya ingin lapangan kerja.
oke artinya golkar tidak setuju sama seperti presiden

Ya, posisi Golkar sama.
Kita mengatakan bahwa yang paling penting kita jaga stabilitas, kita ciptakan lapangan pekerjaan.
Dengan ciptakan lapangan pekerjaan maka masyarakat sejahtera.
Artinya tidak perlu ada amandemen dalam waktu dekat ini?
Oke, terima kasih sekali Pak Airlangga atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Kita tunggu bagaimana nanti dinamika di Munas, mungkin ada yang menarik-menarik lagi selama 2 hari ke depan.
Karena akan ada pidato pertanggungjawaban dari Bapak ya Pak ya.
Dan juga susunan kepengurusan Partai Golkar yang baru untuk 5 tahun ke depan.
Demikian tadi wawancara saya dengan Ketua Umum Golkar Bapak Airlangga Hartarto.
Kembali ke Anda, Budi di studio.
Baik, terima kasih. Terima kasih Rifana atas wawancara Anda yang sangat komprehensif dengan Ketua Umum Partai Golkar.
Yang nampaknya mungkin saja prediksinya akan dipilih lagi nih secara aklamasi. Kang Ujang.
Terakhir sebelum kita tutup dialog, yang menarik satu faktor yang tadi belum kita bahas.
Tokoh senior. Ini di variabelnya ada di mana? Ada Bang Akbar, Agung Laksono, Pak Ical mungkin.
Tokoh senior menjadi bagian penting dari faktor kemenangan seorang kandidat.
Selain tadi faktor uang.
Nah ini sebenarnya tidak terpisahkan. Jadi ketika siapa pun ingin menjadi ketua umum, tentu mereka harus roadshow, ya kan, harus didukung oleh senior-senior itu.
Bagaimana kan senior itu memiliki pengalaman yang banyak ya kan atas katakanlah jatuh bangunnya Partai Golkar ya kan.
Sehingga memang perlu dimintai pendapatnya dan ketika mereka sudah bersepakat, ketika mereka sudah bersatu itu memudahkan.
Erlangga membawa hampir semua tokoh senior ketika ingin mengembalikan apa namanya formulir pendaftaran itu sudah menunjukkan ada soliditas para senior di belakang.
Itu sudah clear.
Nah, saya melihat ketika itu sudah terjadi, artinya Erlangga akan ditetapkan secara aklamasi sepertinya.
Dan itu sesungguhnya kalau menurut saya itu kemenangan Erlangga yang menurut saya yang luar biasa karena tidak ada penantang gitu.
Tidak ada penantian.
Tidak ada penantang sama sekali.
Mungkin pertama kalinya sejak era reformasi.
Tidak ada pertarungan yang cukup menarik di Munas Partai Golkar.
Ujang atas perbincangannya malam hari ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap di Layar Demokrasi.
assalamualaikum wr wb
Ya, selain Akbar Tanjung, mantan ketua umum Partai Golkar lain
Yaitu Agung Laksono juga.
Angkat suara tentang dinamika di Munas Partai Golkar kali ini. Bagaimana Agung Laksono melihat
Garis akhir di internal Partai Golkar ini, rekan saya Rifana Pratiwi.
Telah mewawancarai Agung Laksono beberapa waktu yang lalu dan informasi ini.
Kita di layar demokrasi malam hari ini.

bagaimana agung naksono melihat kompromi jelang garis akhir di internal partai golkar ini
Reklamasi akan terjadi. Kita akan langsung berbincang dengan Pak Agung Laksono. Selamat malam, Pak Agung. Selamat malam, malam Pak Mirza. Pak Agung, kalau kita lihat ini kan dari 5 bakal calon ketua umum sudah 2 yang mengundurkan diri, Pak Ali Yahya dan juga
Pak Bambang Soesatyo. Sementara Pak Bambang
bagaimana agung naksono melihat kompromi jelang garis akhir di internal partai golkar ini
bagaimana agung naksono melihat kompromi jelang garis akhir di internal partai golkar ini
Saya percaya bahwa memang sejak awal saya sudah memiliki perasaan, perhitungan, perkiraan bahwa pada akhirnya kontestasi politik itu berwujud pada musyawarah untuk mufakat.
Musyawarah mufakat bentuknya adalah aklamasi, karena tentu kalau calon hanya satu calon tunggal, maka hal itu akan ditawarkan bisa apakah bisa langsung aklamasi, biasanya langsung persetujuan.
Saya kira seperti itu.
Dan itu sah, itu demokratis, sepanjang itu permintaan, keinginan dari seluruh peserta pemilik suara yang sah.
Oke, Pak Agung, ini untuk pertama kalinya dalam sejarah pemilihan calon ketua umum Golkar, aklamasi ini akan terjadi.
Apakah ini tanda-tanda memang ada perbaikan demokrasi di Partai Golkar atau memang terlalu kuat tekanan-tekanan politiknya, Pak, sehingga proses demokrasi itu tidak terjadi?
Saya kira yang pertama yang benar.
Bahwa kesadaran akhirnya muncul dari Partai Golkar sebagai partai yang tertua.
Partai yang punya banyak pengalaman, kita pengalaman berbagai macam sampai terjadi perpecahan dan sebagainya.
Toh akhirnya kita kembali kepada demokrasi Pancasila yang semestinya kita lakukan dengan lebih mengedepankan musyawarah untuk mufakat.
Kita sama-sama sepakat bahwa kalau itu nggak bisa juga ya apa boleh buat, kita mungkin mengadakan pemungutan suara atau voting.
Tapi alhamdulillah bahwa dengan kedewasaan dan kematangan semua akhirnya lebih mengutamakan kepentingan lebih besar.
Kepentingan partai yang juga sekaligus kepentingan nasional, maka memilih musyawarah mufakat.
Yang lainnya mundur, kemudian bersatu dan kita akan mengambil langkah itu.
Pak, ini kan sebelum menuju ke pengunduran diri dari salah satu calon yakni Bambang Susatyo.
Ini kan proses negosiasi ini terus berjalan. Apakah memang negosiasi ini dalam perhelatan Munas ini sering terjadi?
Artinya berunding, tukar guling untuk saya dapat apa kalau saya mundur, kemudian saya kalau menang kemudian mendapatkan apa.
Itu memang biasa terjadi ya Pak ya di Partai Golkar?
Saya kira dalam politik suatu hal yang lumrah, bisa saja terjadi dengan berbagai macam cara, kan yang penting goalnya.
Goalnya di sini adalah kita dalam berdemokrasi ini lebih mengedepankan musyawarah, bukan selama ini yang terjadi terbalik.
Dan kedua, partai tetap utuh. Kami percaya bahwa dengan keutuhan partai ini akan bisa membawa kejayaan.
Akan bisa membawa perbaikan. Saya kira kesadaran seperti itu yang baik. Jadi sah-sah saja ada negosiasi, ada deal.
Apalagi kalau tujuannya adalah untuk kesatuan persatuan.
Oke, terima kasih sekali Pak Agung atas waktunya. Semoga kita lihat nanti bagaimana perkembangan dinamika Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar.
Demikian wawancara saya dengan Ketua Dewan Pakar Partai Golkar Agung Laksono, Rifana Pratiwi, Fajar Ahmad, Jakarta.